Ya Ranov, kita beralih ke informasi lainnya. Ini ada situasi ataupun kondisi di saudara-saudara kita di Jayapura.
Ini kondisi Jayapura mulai pulih setelah ada sejumlah kerusuhan, aktivitas perekonomian kembali seperti sedia kala.
Ya, betul sekali Rifana. Meski begitu, dampak kerusuhan masih dirasakan oleh warga, terutama mereka yang terluka dan mengungsi.
Pemerintah Provinsi Papua mencatat puluhan warga terluka saat dan setelah kerusuhan terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia TV mendatangi rumah Pendeta Daud Awe, korban penyerangan sekelompok orang bersenjata setelah mengikuti aksi demonstrasi pada 29 Agustus lalu.
Mobil Daud yang juga ditumpangi 8 jemaatnya dihadang dan dibakar di wilayah Entrop.
Akibat serangan itu, mereka mengalami luka di kepala dan lengan karena sabetan senjata tajam.
Daud masih mengaku beruntung karena ada aparat keamanan yang datang melindunginya.
Setelah itu kami keluar, kami mau dipotong, tidak bergerak, lalu dibawa sedikit lagi ke depan, ada lorong rumah.
Ada lorong, mobil sebelah aja ada lorong antara rumah itu.
Kami dikumpulkan di situ. Lalu kau tidak bergerak.
Setelah itu seorang haji dia datang.
Dia maju dan Bapak selamat. Saya juga hamba Tuhan, kamu juga hamba Tuhan.
Salah satu jemaah Dawud, Mary Pigome.
Terpaksa harus dievakuasi ke rumah sakit karena kondisinya memburuk.
Mary mengalami luka serius di bagian pantat, punggung, dan jari.
Ia ditikam, dipanah, dan dilempari batu.
Akibat luka-lukanya itu, Mary sampai tak sanggup berjalan.
Bukan hanya yang luka.
Horizontal ini menciptakan kegetiran bagi warga Entrop yang rumahnya.
Dibakar massa. Sejak kerusuhan pecah,
Ratusan warga mengungsi.
Satunya di markas TNI Angkatan Laut. Hanya pakaian yang melekat.
Di badan saja bagi yang selamat. Semua. Tidak ada tersisa satupun. Apa saya bisa dijelaskan? Seperti saya kan warung, motor dua yang habis, kompor, kulkas, ini semua segala peralatan kami semua nggak ada.
Seperti ijazah juga, surat-surat penting, baju, pokoknya kita keluar hanya badan saja.
Ya, kalau harapan kami, ya tempat tinggal kami mohon dibantulah untuk supaya kami bisa menyambung hidup kembali.
Nur mengingat betul momen mencekam itu.
Ia mengaku disarankan masuk rumah ketika ribuan orang melintasi depan rumahnya.
Namun saat berada di dalam rumah, tiba-tiba rumahnya dibakar.
Ia mengaku nyaris terbakar bersama rumahnya setelah berusaha menyelamatkan anaknya yang mengidap autis.
Nur heran dengan apa yang dialaminya karena selama ini hubungannya dengan warga asli Papua berjalan baik-baik saja.
Pengungsian ini juga dihuni anak-anak, termasuk bayi yang baru lahir.
Ada juga seorang ibu yang hamil tua.
Sejauh ini, pasokan makanan bagi mereka terjamin.
Namun kebutuhan lain seperti susu anak-anak dan kebutuhan sekolah mereka belum juga tersedia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.